Pameran ini diselenggarakan di ruang pertemuan Kompleks Rumah Sakit Islam Harapan Anda, Kota Tegal.
Replika benda-benda peninggalan Nabi yang dipamerkan sebanyak lebih dari 120 buah.
Replika itu berupa gambar sebanyak 70 buah, pedang 30 buah, dan selebihnya adalah pernak-pernik termasuk Al-Quran.
Replika yang dipamerkan ini sebagian besar adalah milik rumah sakit, termasuk 30 bilah pedang.
Senjata-senjata ini dibuat oleh perajin lokal asal Sukabumi, Jawa Barat.
Meski hanya berupa tiruan, benda yang dipamerkan ini cukup menarik perhatian.
Setiap hari ruang pameran ini selalu dipenuhi pengunjung.
Para pengunjung pameran ini kebanyakan dari kalangan pelajar di Kota Tegal.
Namun demikian, banyak juga warga masyarakat yang sengaja datang untuk melihat pameran tersebut.
Tujuan dari pameran ini yang pertama karena kami ingin menyambut ulang tahun rumah sakit yang ke-28 bulan Desember.
Di samping itu juga bertepatan dengan Maulid Nabi.
Gus, kami ingin mengenalkan kembali bahwa anak muda harus kenal dengan Rasulnya, harus tahu perjuangannya, harus tahu sosoknya seperti apa.
Melalui pameran ini diharapkan umat Islam bisa mengenang kembali perjuangan Nabi Muhammad SAW dan sahabatnya dalam melaksanakan dakwah Islam.
Selain itu, pameran ini juga digelar dalam rangka memperingati Maulid Nabi.
Imam Suripto, Tegal, Jawa Tengah.